Puncak arus mudik tinggal menghitung hari, bus menjadi salah satu angkutan umum favorit untuk mudik.
Maka tak heran tarif bus melonjak berlipat-lipat dari harga biasanya.
Kementerian Perhubungan telah menetapkan tarif atas dan bawah untuk bus ekonomi.
Supaya masyarakat tidak tertipu ketika mereka menggunakan jasa transportasi darat ini.
Selain itu, pihak perusahaan pun juga tidak akan mengalami persaingan yang tidak sehat.
Namun begitu, mereka mengaku bahwa sulitnya mencari penumpang sehingga mereka harus tetap memainkan harga.
Agar tidak merugi selama arus balik dan arus mudik.
Untuk mengantisipasi permainan tarif bus, manajemen Terminal Purabaya di Sidoarjo memasang papan tarif elektronik.
Papan ini berisi batas tarif yang ditetapkan Kementerian Perhubungan.
Ada keterangan tarif batas bawah dan atas atau yang termahal.
Papan ini menjadi sumber informasi bagi calon penumpang agar tidak tertipu.
Sebenarnya solusinya gini, kita sebaiknya mencari informasi yang resmi dari mungkin dari papan informasi atau apa.
Kemudian paling enggak kita kalau sudah tahu informasi seperti itu.
Kita bisa sampaikan nanti kalau misalnya tarifnya memang sekian.
Kita bisa kasih komplain ke awak busnya.
Papan elektronik ini dipasang di tiga titik di ruang tunggu.
Dari batas atas dan bawah itu, masyarakat bisa tahu sejauh mana tarif bus yang mereka tumpangi ditetapkan.
Kalau melewati batas atas, maka dipastikan melanggar.
Apabila ada laporan, kami akan menindaklanjuti dengan melaporkan ke instansi penerbit izin trayeknya.
Apabila AKDP ya kepada Dinas Perhubungan dan LHC Provinsi Jawa Timur.
Kalau itu bis akap ke Kementerian Perhubungan.
Nanti sanksinya bisa berupa pencabutan izin trayek atau pembekuan izin trayek.
Namun informasi tarif ini tidak dipasang di semua bus.
Sehingga tidak semua penumpang mengetahuinya.
Hanya ada stiker berisi tarif yang dikeluarkan perusahaan otobus.
Sugeng, seorang awak bus menyebutkan.
Tidak semua calon penumpang mau dan bisa membayar tarif yang sudah ditetapkan berdasarkan aturan tarif.
Yang diatur pemerintah dan ditetapkan perusahaan oto.
Kadang-kadang penumpang kalau nggak punya dana terus mau gimana lagi.
Kebanyakan turun dari harga yang kita bawa dari PO-nya perusahaan itu.
Nggak mesti langsung pas, enggak.
Mesti ada orang nawar, Mas.
Dia mengaku tidak berani menaikkan tarif yang sudah diatur.
Selain sanksi, dia khawatir kalah bersaing dengan bus atau moda transportasi lainnya.
Hanya saja praktek menaikkan tarif seenaknya ini bisa terjadi pada puncak arus mudik.
Mengingat jumlah kursi semakin sedikit sedangkan jumlah penumpang meningkat.
Tahun ini Terminal Purabaya mengoperasikan 1.200 bus dan 200 bus cadangan.